Ya, kembali kami memperbarui informasi mengenai situasi di jalur mudik kali ini dari kawasan Cicalengka, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Sudah ada koresponden Yogi Tujuliarto di sana, kita akan sapa.
Yogi, apa informasi yang bisa Anda berikan kepada kami?
Saya lihat di belakang Anda jalanan padat merayap, itu apa yang kemudian bisa Anda analisa dari kondisi jalan saat ini?
Ya Budi, memang ini luar biasa ya dibandingkan dengan hari-hari sebelum hari raya atau Lebaran.
Hari Lebaran pertama dan kedua seperti hari ini luar biasa karena lonjakan atau peningkatan jumlah kendaraan itu sangat signifikan.
Seperti ini di Cicaca, antrian kendaraan mengular dari arah Rancaekek sampai dengan Nagreg dan bahkan Malangbong.
Diperkirakan antrian ini mengular sepanjang sekitar 20 sampai 30 km, Budi.
Jumlah kendaraan yang lewat pun sudah mencapai hampir 130 ribu kendaraan. Budi.
Yogi, kalau Anda bisa analisa, apakah para pemudik ini ingin mudik ke kampung halaman mereka?
Dengan menunda.
Waktu mudik atau mereka menuju tempat-tempat wisata mungkin yang ada di kawasan Cicalengka atau di kawasan-kawasan Garut atau Tasikmalaya?
Ya Budi, ini ada beberapa hal yang bisa dipisahkan ya.
Jadi kalau misalnya melalui jalur selatan, ketiga hari sebelum hari H.
Pemudik yang melalui jalur selatan adalah pemudik yang akan menuju ke arah Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Nah, sementara ketika hari H atau hari pertama Lebaran dan hari ini hari kedua Lebaran, ada beberapa hal juga.
Ketika tadi pagi sampai siang itu
Yang melalui jalur selatan ini adalah masyarakat atau warga yang ingin menuju wilayah wisata, lokasi wisata di sekitar Garut dan Tasikmalaya.
Sementara pada sore hari hingga malam hari, para pemudik atau para pengguna jalan di sekitar jalur selatan adalah pengin menuju kampung halamannya.
Tapi ini adalah para pemudik jarak dekat, sekitar Garut, Tasikmalaya, dan sekitarnya.
Nah, untuk informasi saja, kemarin atau hari pertama Lebaran di jalur selatan ini terjadi kemacetan dari pukul
Sampai pukul 5 pagi tadi pagi. Budi.
Kalau kita melihat kondisi kemacetan yang cukup panjang saat ini, Yogi, apakah ada antisipasi khusus misalnya menyediakan jalur alternatif?
Atau seperti apa otoritas terkait mengadakan rekayasa lalu lintas atau antisipasi khusus untuk bisa mengatasi kemacetan panjang ini?
Ya baik, karena ini memang istimewa dan tidak terprediksi sebelumnya.
Jadi petugas akan melakukan dua hal ya sampai saat ini.
Yang pertama, setelah tol Cilenyi ada pengalihan arus dari yang seharusnya
Belok kanan menuju ke Rancaekek, terus naik terus ke arah Nagreg, ini diarahkan, dibelokkan menuju ke Parakan Muncang.
Sementara di wilayah Malangbong diberlakukan sistem buka tutup kendaraan antara setengah jam sampai 1 jam sekali.
Karena arus yang terlalu banyak dan terlalu deras, Budi.
Oke, terima kasih Yogi Tujuliarto yang melaporkan langsung dari Cicalengka, Jawa Barat.